Juga ternyata. Tolong.
Ah, ah, ah.
Gua belum kalah.
Bang, mau ke mana?
Tolong, lepasin gue takut.
Jangan.
Kamu mau ngelamar
Maaf. Saya minta ampun. Eh bang, dengar-dengar semalam ada yang bunuh diri lagi. Hah? Mungkin gara-gara putus cinta.
Bunuh diri ke jembatan lagi. Ih, serem. Serem. Gak tahu tuh, matinya nggak jelas, bunuh atau bunuh diri. Yang
Pasti arwahnya penasaran dah. Ih, serem banget ya itu jembatan. Katanya dulu di situ ada hantu gundul. Lah,
Sekarang ditambah si manis. Hah? Si manis? Dari tidak ke mana aja dari tadi? Gue ngomong tuh.
Semalam ada yang bunuh diri di jembatan. Bodinya wuh, loncat ke jembatan. Serem. Serem. Jam.
Kalau kelewat maghrib.
Jangan lewat situ dah. Betul tuh, Bang. Ayo, ini cabut yuk. Takut. Ah, lu Gus gimana sih? Nembak Lina aja gak becus. Lama.
Santai aja, Gus. Lu nggak usah dengerin si Aldo, mending jom.
Mau ngapain aja nggak ada ya? Apaan?
Jatah Aldo. Jangan gangguin cewek lagi sendirian lo, kagak baik. Apalagi malam-malam.
Kayak gini, Dok. Diem, diem. Lu punya mulut kayak mak-mak lu. Udah, cabut, cabut. Jatah Aldo.
Neng sendirian.
Mau kenalan sama saya juga, Bang?
Aduh, dingin banget ya. Lah emang dingin, kalau panas itu siang. Ya, abang.
Nempel mulu kayak perangkul.
Ini malam kenapa nggak kayak malam?
Ini malam bukan malam Jumat Kliwon kan?
Mana ada di sini.
Orang yang jual klepon.
Orang serem juga.
Yang bilang klepon siapa?
Udah, lu tuh berdua tuh sama aja.
Nggak di pos, nggak lagi ngeronda.
Lama-lama gue yang
Ini malam kan malam.
Bukan malam Jumat Kliwon, Bang.
Nah, itu tahu.
Udah, capek.
Gue.

Waduh.
Lah ya mungkin.
Tadi tuh kita waktu jalan.
Dia ngikutin kita.
Ada di samping kita.
Perkenalkan, saya itu Dak dan ini dua kurcaci teman saya.
Saya tuh di situ lagi patroli. Biasa, patroli warawiri keliling kampung, bikin kampung itu aman.
Jadi kalau Neng itu ada butuh apa-apa, tinggal panggil aku aja bertiga. Siap kok.
Perkenalkan, nama aku tuh.
Saya Dorman. Panggil aja Bang Dorman.
Kok malam-malam di sini? Nggak takut?
Neng, perkenalkan nama saya Dak.
Kok meneng aja sih?
Mungkin dia tuh masih malu-malu.
Ini perempuan nih, orang baru dia.
Kasian, Bang, temenin yuk.
Tenang aja, urusan dah.
Sempro lu. Kalau masalah itu gue juga mau.
Kalau masalah bini lu rahasiain dong. Ah, gimana sih lu?
Gue masih bujangan kalau di sini.
Masa abang tega sama kita berdua?
Ya pokoknya tenang aja, ini mau urusan gue.
Gue bilang juga apa?
Pasti tuh cewek demennya sama aye, Bang.
Masalahnya cewek dari tadi tuh di sini ngobrol sama gua.
Nyulik ayah siapa ya?
Suaranya gregetan begini nih, gemeter.
Katanya mau kenalan.
Ya, itu lampu taman kenapa ini kemarin?
aduh jangan jangan
Ke bawah bareng-bareng, Mbak.
Setan juga ternyata.
Gua kabur aja dah.
Takut sih kan saya.
Masa nggak kenal?
Bukan setan, Bang.
Itu yang satu pada jalan di tempat.
Bu Endang, mereka itu lagi olahraga malam.
Olahraga malam.
Aku tuh tadi nganu.
Sebenarnya gini, Bu.
Tadi tuh ada penampakan si manis dari jembatan.
Sama temen itu yang botak pelontos tuh kayak lampu taman.
Palanya kayak si Dek.
Mana ada hantu-hantu begitu.
Begitu cuma ada di sinetron.
Iya, udah bilang aja ngeles ngeliat aku yang cantik kali ya.